Berdasarkan pantauan kamera udara TMC setempat, kemacetan lalu lintas menuju ke kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat Minggu siang mencapai 13 km.
Antrian terjadi dari ruas tol Jagorawi, Gadog, Cisarua hingga perbatasan Cipanas, Cianjur.
Inilah kemacetan yang berhasil direkam kamera udara TMC Polres Bogor.
Kemacetan yang membentang sejauh hampir 13 km hingga mencapai perbatasan Cipanas Cianjur.
Antrian sudah terjadi sejak gerbang tol Ciawi hingga menyambung ke kawasan Gadog dan Cisarua.
Petugas kewalahan membuka tutup arus lalu lintas lantaran volume kendaraan dari kedua arah sama-sama membludak.
Polisi terpaksa mempercepat proses satu arah atau one way menuju Puncak agar kendaraan dari Puncak menuju Bogor bisa segera berkurang.
7.30 sampai dengan siang hari ini kita masih jam 12 ini masih tetap melaksanakan one way.
Namun memang arusnya.
Sangat meriah dan cukup padat sekali yang mengarah ke puncak.
Jadi kita Satlantas Polres Bogor menganjurkan kepada masyarakat, terutama yang mau mengarah ke puncak.
Lebih baik kalau memang sudah lewat dari jam 12 yang masih di jalan ataupun yang ingin mengarah ke puncak.
Lebih baik diarahkan kembali ke arah Jakarta ataupun ke tempat-tempat rekreasi lain seperti di Bogor Kota ataupun di Sentul Selatan ada Jungleland.
Sementara itu penumpang kereta api di Stasiun Mojokerto, Jawa
Timur membludak dan juga meningkat hingga 30% dibandingkan hari biasanya.
Selain penumpang kereta api jurusan jarak jauh, stasiun kereta api Mojokerto juga dipadati penumpang lokal jurusan Surabaya dan Sidoarjo.
Penumpang kereta api di Stasiun Mojokerto, Jawa Timur membludak.
Sejak Minggu pagi, ratusan penumpang memadati ruang tunggu.
Tidak hanya penumpang kereta jurusan jarak jauh seperti Yogyakarta, Bandung, dan Jakarta.
Stasiun juga dipadati penumpang jarak pendek.
Seperti jurusan Surabaya dan Sidoarjo.
Para penumpang ini umumnya berangkat bersama keluarga maupun kerabat untuk menikmati liburan panjang akhir pekan.
Ngapain di Sidoarjo, Bu? Jalan-jalan, berlibur. Berlibur sama.
Berapa orang rencana Bu?
Ini libur panjang atau gimana?
Selama SMK.
Ada keluarga.
masih luar biasa
masih luar biasa
Rencana.
rencana berapa hari kalau di jogja
kemarin besok siang juga
Kepala Stasiun Kereta Api Mojokerto Wahyudi mengatakan peningkatan jumlah penumpang terjadi sejak Sabtu sore.
Peningkatannya mencapai 30% dibandingkan dengan hari biasanya.
Untuk hari Minggu ini jumlah penumpang diperkirakan mencapai 2.000 orang, baik untuk jurusan jarak dekat maupun jarak jauh.
Untuk sementara ini hari ini diperkirakan ada sekitar 2.000 penumpang yang diangkut dengan kereta api termasuk KA Jenggala, KA lokal dari Sidoarjo ke Mojokerto. Ini tujuan yang rombongan.
Kebanyakan dari sekolah itu sampai ke Kuningan, naik kereta Pulau Jawa, dan pagi tadi naik ke Pasundan ke Bandung.
Untuk kereta api jarak jauh, yakni Jakarta, Bandung, serta Yogyakarta, tiket kereta api telah habis terjual.